Tunggu, tunggu, tunggu.
Permisi.
karena tadi kami sempat mengalami kejadian
Wabarakatuh. Waalaikumsalam. Mohon maaf sebelum.
Yang terhormat kepada
Haikal telat.
Karena tadi.
Kami sempat mengalami.
Kejadian. Kayak gitu dong. Udah usah nanti gendong. Kalian teman sekamar kan?
Sebentar mau nanya.
Mas Fari ambek temen-temenku sing lain mana?
Nggak lihat. Udah kalau gitu saya permisi dulu ya.
Sobri ambil Azra nggak ada.
Mas Fahri nggak ada.
Apa jangan-jangan?
Kata si mbakku.
Saya ada di mana ini?
Mila, kamu udah sembuh, udah sehat.
Apa jangan-jangan nih gue lagi kal?
Aku nggak bisa terus-terusan di klinik.
Aku harus ke tempat lomba azan.
Berarti kamu juga pesan Hasan dong.
Ini temanku namanya Haikal.
Dia itu juga peserta lomba azan.
Berarti dia sainganmu.
Kal, kamu harus bisa kalahin, Kal.
Gak boleh gitu, Il.
Nama aku Bilal.
Namaku Haikal dan ini Ismail.
Bukan aku nggak mau ngizinin.
Aku sudah janji sama ibuku.
Ibuku soalnya sedang sakit di rumah.
Aku harus menang.
Karena ingin memberikan hadiah yang terbaik buat ibuku.
Ya udah deh kalau gitu.
Kita berdua bakalan anterin kamu ke tempat perlombaan azan.
Kebetulan juga kan aku juga peserta lomba azan.
Mendingan kita ambil truk dulu.
Oke, aku sih ngambil.
Nggak boleh gitu.
Dikabulin aja. Ih, bantuin tuh. Kamu pacarnya.
Diturunin lah.
Bantuin turun juga dong.
Pakein lah, Kak, kasihan.
Anak-anak, awas kepalanya.
Putri, Kayla, Ajeng.
Ustazah minta tolong ya.
Bikinin teh manis anget.
Yuk semuanya yuk.
Haikal sama Ismail ke mana ya?
Saya bingung tuh, apa jangan-jangan mereka lewat jalan lain ya?
Oh, bisa jadi.
Haikal udah nyampe kali, Ustadz.
Iya tuh bener banget tuh.
Yaudah gini aja, mendingan sekarang kita langsung ke lokasi.
Siapa tahu ketemu di jalan.
Hah, betul tuh Ustadz.
Mending langsung aja.
Saya setuju sama Ustadz Fahri. Ya udah kalau gitu sekarang siap-siap ya.
Kencangkan ikat pinggang, kita akan ngebut nih.
Oke, siap, Bos. Bismillahirrahmanirrahim.
Jalannya lelet juga.
Tapi kan ekspresi saya udah kenceng nih.
Mukamu doang yang kenceng itu.
Ya emang masih cuma segini kapasitasnya.
Alah, beloy ini, beloy.

ya juga sih kak
ya tapi juga ya ilah
Kal.

Dari tadi di sini kagak ada mobil lewat.
Maafin aku ya teman-teman.
Aku jadi nyusahin kalian.
Kaki aku juga udah sakit banget nih.
Udah, kalian duluan aja.
Tinggalin aku aja di sini.
Aduh, Bilal, kamu gak boleh gitu dong.
Kamu gak boleh putus asa, gak boleh gampang nyerah.
Itu ada gerobak.
Gimana kalau kita anterin Bilal pakai gerobak aja?
Dari pondok pesantren Kunanta.
Dia itu pengen ikut lomba azan, tapi kaki sakit.
Jadi kita boleh minta gerobaknya ya, Pak.
Nanti kita bakal janji kok bakal balikin.
Ya udah pakai aja, tapi hati-hati.
Semoga kalian sampai di tujuan.
Amin. Matur nuwun ya, Pak.
Free. Ya ampun.
Malangnya nasibku tiga temanku itu.
Nikmati semua tempat tidur ini.
Ya ampun, kasihan banget sih guys.
Is a queen. Jadi I bebas.
Ngapain aja, tiduran seharian pun.
Ratu bebas, Ratu bebas.
Queen, Queen bangun.
Aduh, ini kok Ratu gak bangun-bangun juga ya?
Apa kita bawa ke rumah sakit aja?
Boleh tuh, Ustazah.
Ustazah, itu ada kecoa.
Aduh.
Nggak.
Kecoa.
Kiki.
Kok si Ratu tiba-tiba sadar?
Betul, betul.
Ratu, Ratu, udah kamu gak usah pura-pura lagi.
Berat tuh, kasihan tuh Ajeng.
Ratu, kamu kenapa?
Maaf Ustazah, tadi kesalahan teknis kayak jadi pingsan lagi.
Ih, kok bisa?
Jadi Ratu tadi pura-pura pingsan biar nggak setor hafalan.
Capek deh.
Harusnya kamu itu jujur aja sama Ustazah kalau belum siap setoran hafalan Al-Quran.
Kamu gak perlu bohong kayak gitu.
Kamu itu udah bikin semuanya khawatir sama kamu karena kamu pingsan tadi.
Sekarang Ustazah mau tanya sama kalian.
Di sini siapa aja yang belum siap setoran hafalan Al-Quran kayak Ratu?
Lomba azan tingkat SD dengan peserta pertama.
Yaitu Samhan dari At-Taqwa. La la la la la la la la la la.
Bahagia bukan menjadi dirinya.
Ya, saya panggilkan dua peserta terakhir.
Bilal, silakan naik ke atas panggung.
Jadi jati diriku sendiri. Ada orangnya.
Ya sudah, peserta selanjutnya saja.
Akal ke mana tuh yuk?
Iya Ustadz, saya juga bingung.
Baiklah, karena sudah tidak ada peserta lagi.
Maka saya akan menyelesaikan perlombaan ini.
Tunggu, tunggu, tunggu.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Mohon maaf sebelumnya yang terhormat kepada dewan juri.
Kepada Mbak MC.
Jadi kenapa Haikal telat?
Karena tadi kami sempat mengalami kejadian.
Jadi saya meminta Haikal untuk pergi duluan bersama temannya.
Supaya segera sampai di sini secepatnya begitu.
Namun sampai sekarang saya juga bingung.
Haikal masih belum terlihat.
Saya memohon kelonggaran daripada dewan juri.
Untuk memberikan tambahan waktu kepada Haikal sedikit lagi.
Mudah mudahan dia segera datang.
Kira-kira bisa nggak ya, Dewan Juri?
Baiklah, dari keputusan Dewan Juri.
Maka peserta dari Kunanta kami berikan waktu 10 menit.
Alhamdulillah ya Allah.
Terima kasih ya Dewan Juri.
Terima kasih mbak MC nya ya.
Itu kan udah ditambah waktunya jadi 10 menit.
Lu tenang aja, bismillah.
Kok dikasih waktu 10 menit sih?
Duh, kayaknya Haikal masih lama lagi deh, Ustadz.
Daripada buang-buang waktu.
Mending Sobri aja yang gantiin.
Suara Sobri itu kan lebih merdu, lebih bagus daripada suaranya Haikal.
Bukannya suara kamu kayak ayam keselak dedek.
Diriku.
Jangan didorong ke sini.
Nyok.
Udah, Haikal Ismail kagak usah dorong lagi.
Aku jadi nggak tega sama kalian.
Aku ini ikhlas buat kamu.
Jiwa, bukan, bukan karena Kan kalian jadi capek.
Kamu tenang aja.
Kita masih semangat kok.
Walaupun kita capek.
Kita tetap bantu kamu.